Aja lagi. Wajahmu mengalahkan Din, gua belum selesai. Dina, Dina, tunggu dong. Dina. Oh iya, Neng.
Ini gue lanjutin ya. Wajahmu mengalahkan segala rasa.
Hidup ini tiada arti apabila tiada di sisimu.
Harus bareng sama lo? Emang lu mau jalan kaki? Lu mau naik angkot, lu mau naik taksi?
Silahkan cari aja kalau bisa. Orang nggak ada taksi, nggak ada angkot yang lewat sini.
Mikir dia. Nih, gue bersihin. Ini udah mengkilap. Silakan.
Terpaksa deh aku ikut sama Galang daripada nggak bisa pulang.
Enggak, aku bisa naik sendiri. Ya udah. Ya kamu duluan.
Lah naik, masa aku sih? Lo sih pakai jual mahal dari awal.
Nih, apaan sih? Udah jalan aja yuk.
Kamu tuh bawel banget, tau gak sih?
Gue pengen nanya nih.
Lo tuh makin cantik.
Kamu tuh nyebelin banget tau gak sih?
Lagian kan kamu juga.
Godain aku terus.
Gue bukan penculik.
Lo kan juga tahu.
Gue orangnya baik-baik.
Kamu ngapain ngajak aku ke sini?
Silakan, silakan, silakan cantik.
Mas Galang mau pesen apa?
Es teh manis dua ya, Bu.
Selain es teh manis mau pesen apa lagi?
Udah, itu dulu.
Tunggu sebentar ya.
Itu apaan sih?
Makasih, Bu Surti.
Dengerin ya.
Untuk si cantik.
Kamu tuh ada-ada aja sih, di sini itu kan banyak orang.
Aku tuh malu tau gak?
Wajahmu mengalahkan segala.
Din, gue belum selesai. Eh.
Dina, tunggu dong. Dina. Oh iya, Neng.
Ini gue lanjutin ya.
Mengalahkan segala rasa.
Hidup ini tiada arti apabila tiada di sisimu.
Aku persiapkan untuk mengikat.
Kalung apa itu?
Rencananya aku pengen bawa hubungan aku sama Meka.
Ke jenjang yang lebih serius.
Aku pengen tunangan sama Meka.
Kamu mau kasih kalung itu sama Meka.
Kamu harus pakein sendiri ke Mekanya.

Opa kamu dulu ngelakuin itu sama Oma.
Duduk lagi, Oma.
Aku cerita lagi.
Jadi ya aku sih berharapnya aku bisa jalanin hubungan sama Meka.
Kayak hubungan Oma sama almarhum Opa.
Hubungan cinta yang hanya maut bisa memisahkan.
Oma dukung abis.
Bantuin saya make.
Kalau ini M, aku M.
Pasti bukunya buat aku ya?
Meka, ini untuk kamu.
Sekalian aku mau ngajak kamu pergi.
Udah ikut aku aja.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Kalian mau ke mana?
Kayla, aku duluan ya.
Aku harus cari diari mama itu.